Setelah sukses menggebrak Kota Pariaman, Sumatera Barat, Ketua Umum Partai Hanura,
Usman Sabtaodang kembali menggebrak Kota Padang dengan menggelar jalan sehat.
Yang dihadiri puluhan ribu kader Partai Hanura dan masyarakat yang dipusatkan di Danau Cimpago, Pantai Padang. Ketua Umum DPP Partai Hati Nurani Rakyat.
Jelang pemilu, Ketua Umum Partai Hanura Usman Sapta Oso terus merapatkan barisan, salah satunya di Tanah Minangkabau.
Minggu pagi 3 September 2023, OSO menggelar jalan sehat yang diikuti oleh puluhan ribu kader.
Dari partai bernomor urut 10 Hanura dan masyarakat yang dipusatkan di Danau Cimpago, Pantai Padang.
Acara kian meriah karena tersedia hadiah menarik bagi peserta mulai dari umroh eksklusif hingga sepeda listrik.
Dalam kesempatan ini, Oso yang juga mendapatkan gelar sebagai
jelang pemilu ketua umum partai hanura usman sabta oso terus merapatkan barisan salah satunya di tanah minangkabau
Dan menjaga, mendorong pemerintah pusat, ya. Itu bagaimana nanti pemerintah daerah untuk mengadakan komunikasi dengan pemerintah pusat sehingga pemerintah pusat memberikan dukungan-dukungan pembangunan di daerah ini. Karena
Daerah ini memerlukan investasi yang banyak. Daerah ini sangat memerlukan investasi. Jadi perlu bergandengan dengan pemerintah pusat. Sebab daerah tidak mungkin mampu membangun daerah ini tanpa ada investor. Nah, investor kalau
datuk bandara sultan nankayo menyampaikan harapannya agar pemerintah pusat dan daerah mampu bersinergi untuk membangun sumatera barat
datuk bandara sultan nankayo menyampaikan harapannya agar pemerintah pusat dan daerah mampu bersinergi untuk membangun sumatera barat